Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Salah satu amalan sholat sunnah yang memiliki banyak keutamaan dan keajaiban adalah sholat duha.
Bahkan sholat duha juga disebut memiliki keutamaan layaknya sedekah.
Nah, untuk membahas tema terkait keistimewaan sholat duha ini,
Sudah hadir bersama saya di studio.
Ada gurunda kita semua.
Assalamualaikum Pak Kiai.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
sehat hari ini pak gaya
Hari ini kita akan membahas terkait keutamaan sholat duha.
Nah, bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda.
Melalui email yang tertera di layar kaca.
Kalau kita bicara kata duha. Duha.
Ini kan luar biasa.
Bahkan ada satu surat yang menggunakan kata duha, ad-duha.
Nah, kalau kita bedah secara filosofi.
Makna duha ini sebenarnya apa?
Ini duha itu dalam bahasa Arab.
Itu selalu diartikan awalun nahar.
Itu adalah mulanya adanya sinar di dunia ini.
Jadi orang Arab itu sering membuat kata-kata tentang.
Dengan hari itu hanya siang dan malam.
Dia nggak nyebut pagi, nggak nyebut sore, nggak nyebut senja, nggak nyebut fajar.
Pagi dan malam.
Kapan awalnya siang itu?
Ya itulah yang disebut dengan nama duha.
Tadi Mila membuka majelis ini dengan satu pertanyaan filosofinya.
Ini menarik sekali.
Saya akan menyampaikan apa yang dahulu disampaikan oleh guru saya.
Tahun yang lalu mungkin.
Itu membekas betul.
Beliau bercerita tentang seorang anak yang hidup dalam kekurangan dan keterbatasan.
Kemudian dengan keimanan, keberagamaan, ibadah dan perjuangan.
Itu berhasil meraih apa yang dia cita citakan.
Ditinggal yatim piatu dari usia yang sangat kecil.
Sampai kemudian bukan saja dia yang sukses.
Bisa menghantarkan.

Satunya ke jenjang pendidikan dan pernikahan.
Ketika menceritakan itu.
Guru saya kemudian.
Menyitir satu kata yang indah diucapkan dalam bahasa Arab.
Kata guru saya.
Malam itu sepanjang apa pun.
Falabuddalahu min fajrin jadid.
Akan lahir, akan timbul.
Fajar yang baru.
Sinar matahari terbit.
Membawa kehangatan dan harapan.
Ketika matahari terbit.
Itu biasanya terjadi di waktu yang disebut dengan kata-kata duha.
Di waktu subuh.
Matahari itu ada.
Tetapi sinarnya tidak cukup untuk menerangi kita.
Di siang hari.
Matahari itu bersinar dengan terang.
Tetap terik sekali.
Bahkan konon katanya.
Membuat kulit kita hitam.
Tetapi ada sinar matahari yang sangat terang.
Dia tidak memberi rasa panas.
Itu terjadi di waktu duha.
Guru saya kemudian mengatakan.
Duha itu seolah harapan.
Memberi rasa optimisme.
Kepada semua orang.
Yang telah melewati panjangnya malam.
Untuk kemudian berusaha.
Mendapatkan apa yang dia harapkan di waktu malam tadi.
Itu yang pertama.
Kemudian guru saya yang lain.
Itu bercerita tentang tafsir.
Ketiga surah bercerita tentang surah Ad-Duha.
Beliau menyampaikan bahwa.
Dalam ilmu tafsir.
Dalam ilmu Al-Quran.
Surah Ad-Duha ini.
Dinyatakan sebagai surah yang ke-11 turunnya.
di surah yang ke satu

Ada surah Al-Alaq.
Kemudian setelah itu At-Takwir.
Nah, setelah surah Al-Fajr ini.
Kata guru saya.
Wahyu itu tidak turun kepada Rasulullah.
Sehingga kalau bahasa sekarang nih.
Boleh jadi Nabi itu dibully.
Sama orang-orang di Mekah.
Karena Quran itu.
Mengagumkan buat orang Mekah.
Satu huruf Al-Quran.
Satu huruf Arab.
Ketika menjadi bagian dari ayat Al-Quran.
Itu menjadi indah.
Contohnya wahyu yang kedua tadi.
Hanya nun saja.
Tapi memberi getaran di dalam hati.
Itu memberikan getaran di dalam hati.
Mereka setelah surah Al-Fajr tadi turun.
Cukup lama ini.
Ada yang mengatakan 3 bulan.
Ada yang bahkan mengatakan 3 tahun.
Tidak turun wahyu ini.
Maka dibully Rasulullah.
Oh, segitu saja ilmumu Muhammad.
Atau bahkan Muhammad sekarang sudah ditinggal sama Tuhannya.
Nggak ada lagi yang bisa membantu dia.
Maka Rasulullah SAW itu juga sebagai manusia.
Ada rasa galau dan kesedihan.
Ke mana cahaya Allah yang akan menjadi harapan dan optimisme Nabi dalam berdakwah.
Maka kemudian turun surah Ad-Duha.
Kalau kita lihat susunan dan rangkaian ayatnya.
Demi masa waktu duha.
Saat matahari mulai meninggi.
Sinarnya cukup terang.
Memberi kehangatan dan menyehatkan.
Di situ kemudian Allah sambung.
Dan malam apabila menyelimuti bumi.
Ini kan lawannya dari siang.
Siang itu terang.
Biasanya menentramkan dan tidak menakutkan.
Malam itu semakin gelap, semakin sunyi.
Semakin mencekam, semakin menakutkan buat rata-rata manusia.
Kalau malam itu sedang menyelimuti bumi dengan gelapnya.
Itu bukan berarti Tuhan meninggalkanmu.
Di sini guru saya.
Itu memberi nasihat.
Lebih mungkin dari 30 tahun yang lalu.
Yang tidak pernah saya lupakan sampai hari ini.
Bahwa hidup itu seperti malam dan duha.
Gelap ini kan identik dengan suasana yang tidak menyenangkan.
Mila kalau ditanya, gimana karirnya?
Jobnya sedang sepi.
Tapi kalau ditanya gimana nih di CNN?
Wah, berarti diundang jadi host setiap hari.
Oleh karena itu kata guru saya.
Gelapnya kehidupan itu tidak identik.
Bahwa Tuhan meninggalkan kita.
Apalagi membenci kita.
Itu Tuhan sedang menguji.
Sejauh mana ketabahan, kesungguhan dan kesabaranmu.
Karena malam itu.
Akan datang waktu duha.
Yang memberikan harapan.
Nah, di sinilah sebetulnya.
Filosofi dari duha.
Dia adalah sinar terang.
Setelah kegelapan yang panjang.
Dia adalah kehangatan.
Setelah dinginnya malam.
Dia adalah harapan setiap manusia.
Untuk menjalani hidupnya.
Jadi hari yang baru.
Hari yang baru, harapan yang baru.
Semangat yang baru. Masya Allah. Nah, saya juga.
Mungkin kita semua pernah mendengar istilah juga syuruk. Nah, ini tuh.
Apakah sama atau ada perbedaannya, Pak Kiai?
Ada tiga nama memang untuk sholat ini.
Yang pertama itu sholat syuruk.
Kalau melihat bukan sinar dan panasnya matahari.
Tapi pergerakan matahari.
Matahari itu terbit kan.
Logikanya rendah kan.
Kemudian terbit itu ditandai.
Dengan fajar sodik.
Fajar sodik itu kalau kita misalnya naik ke tempat yang tinggi.
Di malam hari.
Kemudian seperti melihat debu kosmos.
Bintik-bintik itu seperti buntutnya serigala.
Dia vertikal ke atas kayak awan cumulonimbus gitu.
Nanti kapan tandanya datang fajar sodik?
Kalau bintik-bintik debu kosmos itu merata seperti benang.
Dia tidak lurus gitu.
Itu tandanya matahari terbit.
Itu datangnya waktu fajar.
Bukan waktu subuh.
Waktu subuh tadi yang benang kayak gitu.
Rata putih, itu ada putih-putih gitu.
Itulah yang disebut namanya fajar.
Seiring berjalannya waktu subuh nih.
Ini bergantung daerahnya.
Ada yang panjang, ada yang pendek.
Tapi relatif waktu subuh itu bukan waktu sholat yang panjang.
Nanti matahari itu akan apa itu?
Itu ditandai dengan hilang yang putih-putih.
Debu tadi diganti oleh apa ini?
Nah, ketika dia meninggi dalam pandangan orang dulu itu setombak.
Nah, itu dikatakan waktu syuruk.
Sekarang kita tidak perlu pusing itu.
Karena sudah diwakili oleh teknologi.
Anda searching, dikasih tahu tuh.
Nah, itu adalah waktu dimulainya sholat duha.
Disebut dengan syuruk.
Ada satu lagi.
Namanya sholat.
Awabin itu adalah at-taibun.
Orang yang taubat dan kembali kepada Allah.
Karena di dalam hadis.
Tidak ada orang yang bisa menjaga sholat duha.
Kecuali orang yang at-tawwabun.
Suka melakukan taubat kepada Allah.
Jadi kalau baca hadis ini.
Kata orang sekarang tuh ngeri-ngeri sedap nih.
Kalau rajin duha berarti hati kita itu dibimbing.
Untuk rajin taubat.
Kalau tidak rajin.
Saya tidak bisa kasih komentar apa pun.
Pak Kiai, kita akan bahas ya.
Terkait apa saja kemuliaan sholat duha.
Di segmen selanjutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Keutamaan Sholat Duha. Pak Kiai, kita lanjutkan. Ini langsung ke intinya. Sebenarnya kalau kita bicara sholat duha, apa sih dahsyatnya ketika kita melaksanakan sholat duha? Sholat duha itu dahsyatnya.
Bisa mengumpulkan pahala.
Dari begitu banyak.
Jadi Rasulullah di dalam hadis itu bersabda.
Setiap persendian tubuh manusia.
Kesempatan untuk mendapatkan.
Saya sholat. Ada sendi.
Saya yang di jari ini kan.
Dia dapat pahala dari mana? Saya tasyahud.
Saya megang ini, itu dapat pahala gitu.
Ini dapat pahala kan? Menekuk.
Ketika duduk misalnya, kemudian pinggang.
Saya itu dapat pahala kan ketika.
Saya ruku. Nah, ini kata.
Rasulullah, semua persendian.
Manusia ketika dia melakukan.
Ibadah, maka pahalanya.
Itu diperinci sama Allah loh.
Yang membaca misalnya.
Quran, dia lagi baca Quran, mata dapat.
Mushaf kertasnya itu.
Pakai gerakan tangan, tangan dapat.
Karena saya posisinya duduk begini, saya.
Begini, ini dapat semua kata Rasulullah.
Betapa dahsyatnya ada.
Berapa ratus persendian dalam.
Tubuh kita yang sambung.
Untuk taat kepada Allah.
Dan itu bisa diwakili.
Sekian banyaknya pahala.
Potensi pahala yang didapat.
Oleh setiap persendian manusia.
Sholat duha. Jadi sholat duha.
Itu gabungan pahalanya.
Dari semua pahala yang.
Dilakukan oleh setiap persendian kita.
Dan waktu ini bicara.
Ya, waktunya tidak ada yang.
Secara umum setelah waktu syuruk.
Katakanlah 1 jam.
Setelah 1,5.
Jam atau katakan kalau sekarang.
Misalnya subuh itu setengah.
Sholat duha itu 6.30.
Jadi kalau pedoman waktu afdolnya.
Itu sama dengan sholat.
Sampai nanti kira-kira.
Satu jam lah menjelang.
Itu masih bisa dilakukan yang namanya.
Sholat duha. Yang menarik tadi.
Sempat disampaikan sholat Id begitu.
Biasanya kan ada misalnya kita sudah rutin.
Merutinkan sholat duha.
Bagaimana baiknya Pak Kiai? Apakah sholat duha
Dulu di rumah baru sholat Id.
Atau hukumnya seperti apa? Kalau dia biasa.
Mengerjakan itu, yang terbaik adalah dia.
Id terlebih dahulu. Oke, baru.
Kemudian dia melakukan sholat duha.
Nah, bicara soal rakaat ini juga penting.
Ternyata ada keutamaannya ya.
Yang paling dikatakan oleh Nabi.
Itu minimal itu dua rokaat.
Yang rata-rata itu.
Empat rokaat, delapan.
Rokaat. Batasan yang
Terbanyak yang pernah dilakukan.
Itu adalah 12. 12.
Jadi di sini tidak boleh panjang-panjang.
Surah yang dibaca juga.
Tidak panjang-panjang loh waktu sholat.
Alam Nashrah misalnya.
Alhaakumut takatsur.
Itu bukan surah yang panjang.
Karena tugas siang hari itu adalah bekerja.
Nanti pulang tidak dapat uang.
Sholat duha panjang.
Nah, itu kan apologi yang tidak.
Dibenarkan juga oleh agama. Jadi.
Rokaatnya seperti itu.
Afdolnya dilakukan sendiri.
Berjamaah. Itu adalah.
Tata cara sholat duha.
Oke, baik. Nah, seperti biasa kita juga.
Mendapatkan pertanyaan dari netizen.
Kita akan simak bersama. Mari.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Melaksanakan sholat duha.
Lalu bagaimana hukumnya?

Warahmatullahi wabarakatuh. Iya, itu tadi sempat kita bahas juga ya Pak Kiai, tadi juga sudah sampaikan.
Kalau bicara tentang amaliyah.
Sholat duha boleh tidak?
Dilakukan secara berjamaah.
Jawabannya adalah boleh.
Sebagaimana sholat tahajud.
Itu di Mekah.
Dilakukan secara berjamaah.
Sholat duha secara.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
Dibiasa oleh Nabi dilakukan sendiri.
Atau minimal dengan pasangannya.
Atau Nabi pernah sholat malam.
Karena itu adalah ponakan dari.
Itu adalah sepupu Rasulullah.
Kemudian juga itu adalah bagian dari.
Keponakan salah seorang istri Nabi.
Jadi kalau dikatakan.
sebagaimana saya sholat berjamaah ketiga tahajud
Sebagaimana saya sholat berjamaah.

Sebagaimana saya sholat taraweh.
Itu boleh dilakukan sendiri-sendiri.
Hanya saja pada sholat duha.
Itu kondisinya yang berbeda-beda.
Kalau kata guru saya dulu.
Kalau orang seperti kamu, Faiz.
Ya sholat duhanya sendiri.
Tapi kalau ingin melakukan pendidikan.
Misalnya anak SD.
Yang mereka boleh jadi kalau sholat sendiri-sendiri.
Ingin kurang fokus.
Maka dilakukanlah secara berjamaah.
Hal-hal yang seperti ini para pemirsa.
Itu tidak perlu kita perdebatkan secara panjang lebar.
Dan juga tidak perlu mengatakan.
Karena Nabi tidak pernah sholat duha secara berjamaah.
Maka tidak perlulah kita berjamaah.
Karena boleh jadi di masa Rasulullah tidak ada kebutuhan.
Untuk melakukan sholat itu secara berjamaah.
Mungkin hari ini ada kebutuhan kita.
Untuk melakukan itu dalam kerangka pendidikan.
Kepada anak dan generasi muda misalnya.
Baik, Pak Kiai, kita akan lanjutkan ke segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Ya, pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Keutamaan Sholat Duha.
Kita lanjutkan, Pak Kiai.
Yang biasa kemudian dipersepsikan masyarakat sekarang.
Terutama umat Islam adalah.
Sholat duha ini identik untuk memperlancar rizki.
Apakah betul demikian?
Bahkan ada orang yang bercanda Mila.
Katanya itu pesugihan.
Tapi dengan cara.
Jadi ini perlu sebetulnya kita luruskan. Lahir.
Lahirnya istilah seperti itu juga sebetulnya manusiawi ya.
Karena tadi semua orang tuh kepengen kaya.
Ini kan ada dua ibadah di dalam Islam itu.
Yang identik seolah olah akan mendatangkan kekayaan.
Yang pertama, sholat duha.
Yang kedua membaca surah Waqi'ah. Iya, betul.
Kalau kita lihat hadis yang terkait keduanya.
Itu sebetulnya bukan.
Tapi menjanjikan kecukupan.
Kecukupan itu sesuatu yang relatif buat setiap orang.
Oleh karena itu ketika misalnya nih.
Itu kan kisahnya antara Sayyidina Utsman sebagai khalifah ketiga.
Dengan sahabat Nabi Abdullah ibni Mas'ud.
Ketika Sayyidina Utsman menjadi presiden, penguasa pada masa itu.
Itu sudah berbeda jauh dari masa Rasulullah.
APBN nya itu strukturnya, kalau kata Menteri Keuangannya.
Sudah besar, lebar.
Sehingga Sayyidina Utsman itu mulai berpikir.
Sahabat-sahabat Nabi yang berjuang, berjasa dari awal.
Memberikan kontribusi kepada agama, kepada umat.
Saatnya lah sekarang kita membalas budi mereka.
Maka ditentukan dalam ad-dawawin, struktur gaji.
Ini adalah bonus hadiah.
Misalnya ya, sahabat A, ini grade-nya apa?
Gitu. Nah, Ibnu Mas'ud ini kan as-sabiqunal awwalun.
Jadi ibarat di kementerian itu eselon 1 ini gajinya.
Diantar oleh Sayyidina Utsman.
Karena berkali-kali bendahara negara mengantarkan gaji itu ditolak.
Ini luar biasa nih. Jarang-jarang ada orang nolak gaji ini.
Ditolak oleh Sayyidina Abdullah bin Mas'ud itu.
Saya tidak perlulah, sudah berikan kepada orang lain yang membutuhkan.
Padahal beliau itu sangat butuh.
Maka lama-lama Sayyidina Utsman sendiri yang datang.
Wahai sahabatku Ibnu Mas'ud, kenapa kau tolak gaji dari negara ini?
Ini adalah hakmu.
Kata Abdullah ibnu Mas'ud, siapa yang menolak?
Saya nggak menolak, cuman menginginkan itu diberikan kepada yang lebih membutuhkan.
Maka kata Sayyidina Utsman, maaf ya, saya melihat engkau juga orang yang membutuhkan.
Lihat rumahmu, lihat bajumu, lihat keseharianmu.
Bukan sahabat yang kaya ini. Sahabat yang hidup secara sederhana.
Maka Abdullah ibnu Mas'ud itu melontarkan hadis nih.
Yang kemudian dipahami orang jadi kaya.
Kata Ibnu Mas'ud, Usman, kenapa sih kamu maksa supaya saya menerima atau ya ini gaji hadiah ini?

Saya itu miskin dan berkesusahan demi Allah.
Kata Abdullah Mas Mas'ud.
Saya itu tidak pernah takut dengan kemiskinan.
Bukan berharap kaya.
Saya tidak pernah takut dengan kemiskinan.
Karena Rasulullah mengajarkan kepada saya untuk membaca surah Al-Waqi'ah setiap malam.
Dan nanti Allah akan berikan rasa kecukupan di dalam hati.
Sama dengan sholat duha.
Sholat duha itu ada hadis yang menyatakan begini.
Terkait dengan sendi.
Kata Rasulullah kan setiap sendi itu ada sedekahnya.
Dan itu bisa terwakili oleh sholat duha.
Maka dilanjutkan pada hadis yang lain.
Orang yang sholat 4 rakaat duha.
Maka Allah mencukupkan dia pada waktu duha.
Bukan diberi uang.
Jadi jangan menafsirkan hadis.
Jangan menentukan arti dari sebuah ajaran sesuai dengan seleranya.
Kita ini Mila sering banget ngatur Allah.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Beri saya Allah yang baik-baik di dunia.
Ditanya, apa yang baik-baik?
Mobil mewah, rumah, gaji yang besar.
Nanti begitu suaminya bergaji besar.
Di amandemen doanya.
Dia akan mengatakan.
Ya Allah, tahu begini mendingan kemarin.
Hidup susah tapi gak nyakitin hati misalnya.
Bahwa hasanah itu kita serahkan kepada Allah.
Saya berikan yang baik-baik ya Allah.
Semua yang engkau berikan kepada saya.
Saya punya keyakinan bahwa itu yang terbaik.
Orang sholat duha itu diberi rasa cukup.
Cukup itu kan relatif. Relatif, betul. Relatif.
Ada orang yang hidupnya itu tidak pernah merasa cukup.
Tapi ada orang yang berbahagia.
Dalam kehidupan yang mungkin kita katakan.
Itu di bawah garis kepantasan.
dalam pandangan kita ini berkekurangan
Itu guru saya ketika dulu mengajarkan sholat duha.
Itu berpesan kepada saya.
Beliau itu adalah sufi sejati.
Kata beliau kepada saya.
Kamu akan memetik hasil dari sholat duha itu.
Kalau kamu punya perasaan di dalam hatimu.
Bahwa hidup yang kamu keluhkan.
Itu adalah hidup yang diimpikan oleh banyak orang.
Kita sering mengeluhkan.
Mobil kita kok nggak sebagus yang itu.
Sekarang lihatnya ke atas ya Pak Kiai ya.
Pengen ini, pengen itu gitu.
Jadi itu adalah hikmah dari puncak prestasi kita ketika sholat duha.
Diberi rasa yang cukup.
Ini dahsyat sekali loh pembahasannya.
Bisa kita lanjut sebenarnya ke part kedua ini.
Tapi sayang sekali kita sudah sampai di penghujung program.
Semoga apa yang tadi kita sudah bahas.
Bisa menjadi bekal untuk kita.
Untuk menjalani hidup yang lebih baik lagi.
Saya Mladia Rahma dan juga Kiai Haji Muhammad Faiz undur diri.
Insya Allah kita akan berjumpa kembali pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.